Sama sekali tak kusangka, lelaki tua itu ternyata pernah bertemu dengan ibuku.
Atau jangan-jangan dia juga tahu sebenarnya siapa ayahku.
Jangan mengarang, jangan mengada-ngada.
Kakang Dwi Pangga.
Sudahlah, Palastri. Sebaiknya kamu pergi dari sini. Aku tidak ada urusan denganmu.
Kakak, aku sama sekali tidak menyangka.
Ternyata kau laki-laki pembual, Kakang.
Apakah kau lupa kejadian semalam antara aku dan kamu, Kakak?
Apa yang aku lakukan padamu tadi malam?
Apakah ada saksi?
Tidak ada, bukan?
Berarti apa yang kamu katakan itu tidak benar.
Dan kalau memang benar, kamu tidak lain hanya seorang perempuan murahan.
Yang menggoda lelaki terpandang untuk kepentingan dirimu sendiri.
Kamu pergi dari sini.
Atau aku yang menyeret.
Kang Dwi Pangga. Aku akan pastikan kau akan menyesal mengingkari janjimu.
Dan juga mencampakkanku.
Hanya untuk Nari Rati.
Pak Lastri itu memang suka mengada-ada.
Dan dia mengaku-ngaku.
Mau menjadi menantu.
Semua orang di Jasumungkal ini.
Tahu dan mengerti tentang dia.
Kamu tidak usah memikirkan itu lagi.
Kamu harus segera menikah dengan Arya Dwi Pangga.
Aku datang menepati janjiku.
Akan dilakukan malam ini juga.
Cepat datanglah, Nak.
Mau menertawai aku.
Tertawakan aku sepuas kalian.
Dia terlalu berharap.
Menjadi menantu Empu Hanggareksa.
Sampai-sampai dia seperti.
Kasihan sekali Pak Lastri.
Ini semua karenamu.
Ini semua karenamu.
Kenapa kau tega melakukan ini semua kepada hidupku?
Kau tega menjilat air ludahmu sendiri?
Dan mengingkari janjimu.
Sama sekali tak kusangka.
Lelaki tua itu ternyata pernah bertemu dengan ibuku.
Jangan-jangan dia juga tahu sebenarnya siapa ayahku.

Aku tidak pernah melihat wajah ibuku. Kakek berjanji padaku.
Kakek akan mengantarku bertemu dengan ibu.
Tapi mana buktinya, kek?
Kakek selalu saja menolak dengan berbagai alasan.
Mulai sekarang aku tidak mau berlatih lagi.
Percuma aku menguasai jurus angin lengan seribu.
Tapi terpaksa kakek melakukan itu.
Kakek jangan menangis, Kek.
Maafkan aku, Kek.
Aku tidak bermaksud menyakiti hati kakek.
Ibumu bernama Dewi Tunjung Biru.
Dia tinggal di Bukit Penampian.
Tapi kau jangan ke sana.
Dia tidak mau menemuimu.
Apa dia begitu
Dia sangat cinta padamu.
Tapi hatinya terluka.
Oleh perbuatan ayahmu.
Yang telah menghancurkan hidupnya.
Saat dia melihatmu.
Dia akan teringat pada laki-laki itu.
Siapa kek laki-laki itu?
Siapa namanya, kek?
Aku akan mencarinya.
Dan menyeret dia ke kaki ibu.
Akan kupaksa dia minta maaf.
Cepat katakan, Kek.
Aku harus tahu siapa laki-laki itu.
Sudah itu saja.
Jangan paksa kakek menyebutkan namanya.
Begitu banyak perwira Singosari.
Siapa yang menghancurkan hidup ibu?
Kakek tidak pernah mengatakan secara jelas.
Tapi aku bertekad akan menemukannya.
Sepertinya ada secercah harapan.
Aku mengetahui rahasia itu.
Dia mengenal ibuku.
Mungkin dia pun tahu siapa lelaki.
Yang telah menghancurkan hidup ibuku.
Aku akan menanyakannya nanti.
kakek mencari ibu
berarti kamu arguably sudah menyokong alam namanya
Gawat.
untuk memanfaatkan dirinya
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi